Direktorat Lalu Lintas Kepolisian Daerah Metro Jaya mengerahkan 2.200 personel.
Untuk mengamankan malam pergantian tahun.
Pihak kepolisian menyebut ada ancaman terorisme pada malam tahun baru.
Minggu siang, 945 personel di Lantas Polda Metro Jaya.
Menggelar apel pelaksanaan pengamanan operasi terpusat Lilin Jaya.
Di lapangan Ditlantas Polda Metro Jaya.
Total 2.200 petugas akan disebar di tiga titik keramaian pada malam tahun baru.
Yakni di Monas, Ancol, dan Car Free Night Sudirman Tamrin.
Dirlantas Polda Metro Jaya Kombes Halim Pagara menyatakan.
Satlantas siap mengamankan aktivitas warga Jakarta.
Merayakan malam pergantian tahun.
Ia memerintahkan semua anggota lantas yang bertugas di lapangan.
Agar mengenakan rompi anti peluru.
Halim menyebut berdasarkan informasi intelijen.
Ada potensi ancaman serangan terorisme pada malam pergantian tahun.
Selain itu, ia memerintahkan anggota yang bertugas.
Agar tidak berpatroli sendirian.
Jadi kita antisipasi kemungkinan yang akan terjadi di lapangan.
Mungkin ada hal-hal yang tidak senang dengan petugas untuk menusuk.
Kita sudah antisipasi dengan rompi anti peluru.
Untuk rompi anti peluru ini apakah baru pengamanan tahun ini?
Atau dari sebelum-sebelumnya, Pak?
Sebenarnya sudah ada, namun kami tegaskan kembali untuk digunakan.
Pada malam hari ini karena mengingat ada prediksi.
Jadi sehingga kita.
Seluruh anggota untuk menggunakan rompi anti peluru. Prediksi seperti apa tuh, Pak? Apakah ancaman terorisme atau bagaimana, Pak? Ya, berdasarkan perakiraan dari intelijen bahwa nanti ada ancaman teroris sehingga kita menggunakan rompi anti peluru. Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Wilam Nasution di Bandung, Jawa Barat. Selamat sore, Wilam. Wilam, bagaimana dengan pengamanan di Bandung menjelang tahun baru?

Cicendo dan Alun-Alun Ujungberung. Untuk keamanan sendiri, pasukan keamanan dikepalai oleh Kapolda Jawa Barat sudah melakukan apel, dan untuk pengamanannya menjelang malam pergantian tahun.
bahwa nanti ada ancaman teroris sehingga kita menggunakan rompi anti peluru

Wisata, dan nanti insya Allah sebentar lagi di gereja-gereja yang melakukan misa atau kebaktian.
Kemudian di sepanjang jalur, khususnya jalur arah
wilam bagaimana dengan pengamanan di bandung menjelang tahun baru
kalau di buku kota sudah ada dua dua ratus personil yang disiagakan
Kalau boleh disimpulkan, jadi situasi di Kota Bandung khususnya.
Jawa Barat bisa dibilang aman ya Pak ya? Ya, alhamdulillah sampai dengan sekarang aman. Besok tinggal kita konsentrasinya di tempat wisata, Puncak, Garut, dan lain-lain. Kita nanti akan kunjungi semua. Ya, sekarang kita konsentrasi pengamanan.
Ibadah di umat Nasrani, selesai baru kita mengarah ke tempat-tempat hiburan, tempat wisata, dan jalur-jalur yang
Memang jadi prioritas untuk macet. Nah, kita pagar betis nanti dengan teman-teman TNI sudah siap. Dengan.
Adanya keamanan seperti ini, Pak, ada apa? Seperti ancaman teroris seperti itu, apakah sudah siap, Pak? Ya, semua sudah kita siapkan. Ya.
Sudah kita siapkan, tetap kita berdoa semoga hal yang tidak kita inginkan tidak terjadi di Jawa Barat dan seluruh Indonesia. Saya yakin.
Himbauan untuk masyarakat nih Pak yang akan merayakan malam tahun baru seperti apa? Ya, masyarakat.
Barat ini masyarakat yang santun, yang religius. Kalau saya menghimbau tetap merayakan dengan.
Berdoa di musola, di masjid, di tempat-tempat lain untuk tahun 2018 menjadi tahun yang barokah bagi Jawa Barat dan Indonesia yang.
Kita cintai. Ya, cukup ya. Terima kasih, Pak Kapolda. Yuda, seperti itu laporan dari Bandung bersama Pak Kapolda Jawa Barat, Agung Budi Maryanto. Ya William, saya masih ada satu pertanyaan terkait dengan tempat perayaan Tahun Baru di Kota Bandung.
Apakah seperti tahun lalu di mana dipusatkan di alun-alun Kota Bandung?
Lalu bagaimana dengan malam ini pergantian tahun?
Dipusatkan di kawasan mana?
Di Bandung sendiri, Wilam?
Ya, masih sama seperti tahun lalu, Yuda.
Konsentrasi keramaian akan terjadi di alun-alun dan juga Jalan Asia Afrika.
Namun pemerintah Kota Bandung juga mengarahkan.
Agar tidak terkonsentrasi semua di sana.
Diadakan juga acara-acara di alun-alun Cicendo.
Yaitu di sebelah barat kota Bandung.
di sebelah barat kota bandung
Alun Ujung Berung, yaitu di sebelah timur Kota Bandung.
Sehingga ini memecah konsentrasi keramaian.
Sehingga tidak harus semua pergi ke tengah kota.
Begitu, jadi ada Bandung bagian barat bisa ke Bandung Barat.
Dan Bandung bagian timur bisa ke sebelah timur.
Ini kita lihat di sini ada Gubernur Jawa Barat.
Juga sedang melakukan pengecekan di Gedung Sate.
Karena nanti malam juga acaranya udah di Gedung Sate ini.
Akan ada pertunjukan wayang golek seperti itu.
Kita menuju Pak Gubernur.
Apa Monumen Perjuangan itu.
selamat sore pak r
Gimana sekarang gimana? Pak, acara malam tahun baru nih Pak. Ya. Akan ada apa?
Ya, pertama kita menyambut tahun baru dengan penuh kesyukuran.
Penuh kehusuan, penuh khidmat.
Karena itulah kalau kita penuh kesyukuran mengevaluasi tahun yang sebelumnya.
Tahun 2017 menghadapi tahun 2018.
Dengan penuh spirit baru, harapan baru, semangat baru.
Pasti menghadapinya dengan baik ya.
Dengan penuh semangat, ceria tapi tidak berlebihan.
Oleh karena itu saya berharap masyarakat Jawa Barat.
Untuk menyambut tahun baru dengan khusyuk, khidmat, ceria.
Tidak berlebihan, tidak ada kemubadiran.
Jangan main petasan.
Ya, kemudian kembang api juga dibatasi.
Gak penting-penting banget, yang penting kan maknanya.
Tahun baru itu kan.
Dan nanti kita akan ada.
Saya akan ada undangan nih.
Malam ini konser musik.
Dalam rangka tahun baru.
Dan dalam rangka pembelaan pada Palestina.
Terima kasih buat anak-anak muda ya.
Memadukan tahun baru dengan pembelaan pada kemanusiaan.
Pembelaan kepada masyarakat terjajah, yaitu Palestina.
Saya akan hadir di Pusdai.
Untuk malam muhasabah.
Bersama masyarakat Jawa Barat, ribuan masyarakat Jawa Barat di situ.
Dan yang ketiga, kita akan merayakan detik-detik tahun baru.
Bersama dengan si Cepot.
Dalam pagelaran wayang semalam suntuk.
Insya Allah.
Biasanya kita kan biasa kalau.
Merayakan malam tahun barunya itu.
Jam 24.00 dengan beduk, dengan angklung.
Nanti malam kita akan merayakannya dengan.
Dengan si Cepot ya.
Cepot dialog terlebih dahulu.
Dia ngasih komando, kemudian.
Kita sebut tahun baru begitu kan.
Dengan gaya si Cepot yang.
Ya jenaka, yang menghibur, yang kemudian.
Memberikan ya pemahaman dan pencerahan kepada masyarakat.
Dan biasanya si Cepot yang paling disukai oleh masyarakat kita.
Terima kasih Pak Gubernur, selamat tahun baru.
Baik, terima kasih William.
Sepertinya tahun baru di Kota Bandung akan meriah.
Dan semua kembali kepada Anda.
Kemeriahan itu akan sangat bermakna.
Apabila kita juga mensyukuri.
Dan perubahan tahun baru membawa sesuatu yang positif buat ke depannya.
Selamat bertugas kembali, William.